Mantan Kapolres Bukittinggi Dodi Prawiranegara hari ini membacakan nota pembelaan atau pledoi terkait kasus jual beli barang bukti narkoba di Pengadilan Negeri Jakarta Barat dengan suara bergetar menahan tangis.
Dodi Prawiranegara mengaku jika dirinya tidak mampu menolak perintah terdakwa Teddy Minahasa yang saat itu menjabat sebagai Kapolda Sumatera Barat.
Dalam kasus ini, Dodi dituntut 20 tahun penjara oleh jaksa penuntut umum.
Apakah saya rela merusak karir dan pengabdian terbaik yang sudah saya berikan dengan cara menjual narkoba sitaan?
Saya tegaskan itu tidak mungkin.
Ini terjadi karena ketidakmampuan saya untuk menghandle rasa takut yang begitu besar kepada pimpinan yang memerintahkan saya, yaitu Irjen Teddy Minahasa.
Pada waktu itu saya akhirnya.
Ditakdirkan untuk lebih memahami dan menerima terkait hidup.
Kehidupannya ternyata tidak mudah untuk dijalani.
Kondisi senang maupun susah ternyata sama-sama ujian dari Allah SWT.
Majelis Hakim yang mulia, jaksa penuntut umum dan penasihat hukum yang saya hormati.
Tidak ada kata lain yang bisa saya ucapkan selain menyatakan rasa penyesalannya teramat dalam.
Rasa penyesalan ini saya sampaikan terutama kepada Allah yang Maha Pemurah.
Karena sebagai umat beragama saya telah tersesat dalam labirin ini.
Namun saya menyadari hidup ini tidak akan pernah lepas dari ujian Allah.
Semoga Allah mengampuni saya.
Tekanan dari seorang Kapolda Teddy Minahasa kepada saya.
Memerintahkan secara langsung perkara sabu ini membuat saya tidak bisa menghindar lagi.
Yang mana perintah penyisian tersebut sudah saya tolak dua kali kepada Kapolda.
Namun penolakan saya tersebut sama sekali tidak dihiraukan.
Tetapi malah justru mengerahkan saya untuk menjalankan perintah-perintah Teddy Minahasa.
Selanjutnya, dan saya juga telah berkoordinasi langsung kepada Kejari Agam untuk menitipkan barang bukti tersebut.
Yang mana niat dan tujuan saya adalah agar saya dapat menghindar.
Dari perintah penyisihan oleh Kapolda, sehingga penyisihan tidak dapat dilakukan.
Karena barang bukti tersebut sudah diterima oleh Kejari Agam.
Namun Allah sekali lagi menguji saya dengan penolakan dari Kejari Agam tentang penitipan barang bukti tersebut.
Majelis Hakim yang terhormat.
Dengan penolakan kejadian tersebut akhirnya membuat saya semakin tertekan secara batin.
Hari demi hari saya dihantui oleh rasa ketakutan yang sangat luar biasa.
Saya tidak kuasa lagi melakukan penolakan kepada seorang Kapolda.
Ya, pada akhirnya dengan sangat terpaksa saya melakukan perintah Kapolda tersebut.